Bagi penggemar wisata alam, Garut bisa menjadi jawaban.
Ada banyak sekali pemandangan indah yang bisa memanjakan mata dan menyegarkan pikiran.
Kami akan mengajak Anda menikmati alam Garut sambil bersepeda.
Menikmati air hangat di daerah Darajat.
Hingga mencicipi kuliner unik bakso tahu domba.
Keliling daratan bersuhu sejuk ini. Lekukan perbukitan dan lembah juga turut menambah keindahan kota yang populer dengan julukan Swiss Van Java ini.
Dari kawasan Ciberem, saya akan menjelajahi alam Garut sambil bersepeda.
Seperti kegiatan alam bebas ekstrim lainnya,
Mengenakan peralatan dan perlengkapan pendukung keselamatan adalah hal wajib.
Serta memastikan semuanya berfungsi sempurna.
Ya. Berarti jalurnya nanti seperti apa?
Jalurnya, nah dari sini kita mungkin agak sedikit nanjak, Pak.
Nanti pas di sana kita ada turunan lah.
Keselamatan, kenyamanannya harus yang seperti apa sih untuk menyusuri daerah-daerah perbukitan?
Kalau kita kan ini di MTB ya, mountain bike.
Jadi ya minimal kan ada suspensinya.
Suspensi depan dan juga suspensi belakang.
Terus mungkin safety kitanya pakai pelindung yang lainnya.
Sudah siap semuanya?
Oke, mantap. Kita langsung jalan.
Jalan-jalan saya kali ini tidak sendiri.
Saya dipandu oleh teman-teman pecinta sepeda gunung.
Menjajal trek pegunungan Garut dengan sepeda gunung jenis All Mountain.
Sepeda yang cocok untuk medan penuh rintangan seperti jalan berbatu.
Berpasir, gundukan tanah, hingga trek tanjakan dan turunan.
Sepeda bersuspensi ini pun tergolong lebih berat dan tahan banting dibandingkan sepeda jenis trail.
konsepnya jalan jalan ini terlalu berat
tapi jalan jalan ini juga berat

Konsentrasi itu kuncinya.
Karena menjajal jalur lintas di sekitar perbukitan harus ekstra hati-hati.
Strategi menaikkan atau menurunkan badan juga dilakukan.
Demi mengatur keseimbangan dan menyelaraskan pergerakan sepeda.
Jika lengah atau salah perhitungan, kemungkinan jatuh bisa terjadi.
Jalan lintasan sepeda ini bukan kawasan wisata.
Yang ramai pengunjung.
Barisan pohon pinus berjajar di sepanjang perjalanan area perkebunan penduduk yang rapi ini menyegarkan pikiran saya.
Ditambah sejuknya udara siang ini menambah semangat perjalanan.
Bersepeda memberikan sensasi seru dalam menikmati alam Garut dari sisi yang berbeda.
Dengan cara yang tidak biasa pula.
Saya jadi tahu setiap sudut area yang tidak terjamah oleh kendaraan bermotor.
Asik banget ya istirahat di tempat yang kayak gini.
Benar-benar di alam.
Ini luar biasa banget sih caranya kayak gini.
Jalan-jalan, nikmatin Garut yang sebenarnya itu memang cara salah satunya seperti ini memang.
Puas menikmati alam sambil bersepeda.
Kini waktunya memanjakan diri di kolam air panas.
Oke, wah ini udah pas banget ini.
Abis sepedaan, kaki rasanya pegel-pegel, habis itu.
Langsung berendam di Kawah Darajat ini. Enak banget.
uhuu enak banget
Dinginnya udara khas dataran tinggi seketika tergantikan oleh hangatnya kolam air panas di kawasan Darajat Garut.
Air panas alami yang berasal dari perut bumi ini dimanfaatkan sebagai salah satu daya tarik wisata. Mungkin.
Siapa pun bisa menikmati kehangatan di kawasan perbukitan ini.
Air hangat dibendung di dalam beberapa kolam dengan kedalaman bervariasi.
Tiap kolam berisi air bersuhu sekitar 38 derajat Celcius.
Kawasan wisata air panas Darajat berada jauh dari hiruk pikuk kota.
Berjarak sekitar 25 km dari pusat kota Garut, lokasi wisata ini bisa ditempuh oleh semua jenis kendaraan.
Tidak hanya terkenal dengan kulinernya yang lezat, Garut juga memiliki menu makanan khas yang unik.
Nah, ini dia Bastadom, bakso tahu domba.
Ngomong-ngomong tentang domba, itu paling identik dengan Garut.
Tapi kalau misalnya ngomongin tentang bakso tahu itu memang banyaknya orang Bandung yang bikin.
Tapi kalau kita jalan-jalan atau main-main ke kota Garut, nggak lengkap rasanya kalau misalnya kita nggak nyobain panganan kaki lima Bastadom ini.
Karena memang cuma satu-satunya ada di sini.
Dan juga rasanya
Enak. Bener nggak ya? Kita cobain.
Mang, pesen satu porsi batagornya.
Layaknya penjual makanan kaki lima, bakso tahu domba dijajakan di atas mobil di kawasan Jalan Pramuka, Kota Garut.
Dari wujudnya, bakso tahu domba tampak tidak berbeda dengan bakso tahu khas Bandung.
Yang berbeda adalah bahan baku utamanya, yaitu daging domba Garut muda.
Daging domba cincang yang telah diberi bumbu lalu diisi ke dalam kulit pangsit dan tahu putih.
Kemudian dikukus hingga matang.
Karena keunikan menu dan orisinalitasnya, tidak sedikit konsumen yang datang memesan bakso tahu domba untuk sekedar disantap sebagai cemilan atau menu makan siang.
Saya pikir ini tuh ada bakalan.
Aroma dombanya itu bakalan kerasa.
Tapi ternyata nggak ada sama sekali.
Rasa khas bakso tahu domba ini begitu terasa.
Ditambah bumbu kacang dan kecap sebagai pelengkap, benar-benar meningkatkan selera makan.
Bagaimana? Tertarik datang ke Garut dan mencoba semuanya?
Indrayani Laksmi, Garut.